Wah, ada tukang bakpao.
Ah, kamu sih memang lapar terus.
Fahmi, jangan lupa tanya dulu ke mamangnya.
Mang, beli bakpaunya dong.
Tuh, lihat di gerobaknya Mamang.
Pokoknya mah bakpao Mamang dijamin halal dan enak.
Oke deh, Mang. Minta satu ya bakpaunya.
Aduh, uangku ketinggalan nih.
Di kantong cuma ada 2.000.
Ini loh, uangku cuma 2.000.
Tapi harga bakpaunya 5.000.
Nih, aku pinjamkan 3.000.
Tapi besok kamu kembalikan 5.000 ya.
Kan aku sudah meminjamkan uangku.
Masa pinjam 3.000 kok harus kembalikan 5.000?
Wah, kebetulan ada Pak Ustadz.
Loh, memangnya ada apa, Mang?
Ternyata uangnya teh kurang.
Cep Fahmi mau pinjamkan 3.000.
Tapi dengan syarat harus dikembalikan 5.000.
Kan lumayan, Fahmi bisa untung.
Tidak boleh seperti itu.
Jika kita meminjamkan uang sebesar 3.000.
Maka yang harus kita terima kembali adalah 3.000.
Tidak kurang dan tidak lebih.
Tuh, Fahmi, tidak boleh seperti itu tahu.
Loh, memangnya kenapa Pak Ustadz?
Apabila hutang 3.000 dikembalikan 5.000.
Maka tambahan 2.000 itu disebut riba.
Dalam agama kita, riba itu merupakan
Hal yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala. Waduh, berarti apa yang Fahmi lakukan tadi harus dihindari ya Pak Ustadz?
Orang yang berhutang berarti dia sedang membutuhkan bantuan kita.
Karena itu, kita tidak boleh memberatkannya dengan hutang yang ditambah jumlahnya.
Nanti Allah bisa tidak cinta lagi terhadap kita.
Hampir saja Allah marah sama Fahmi.
Kalau begitu, ini uangnya Naomi.
Nah, kalau itu namanya sedekah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat suka dengan orang yang bersedekah.
Ya udah, makasih ya Fahmi.
Tapi nanti aku tetap kembaliin ah uang kamu.
Nah, biar lebih disukai Allah.
Gimana kalau Chef Fahmi beli lagi bakpaunya 5?